Kita sampai di rumah saya.
Tiara anakku, aku tapi ibunya Intan.
Tiara anak aku.
Tapi aku ibunya Intan.
Kamu sekarang istirahat dulu di kamar.
Yaudah, aku.
Punya hati.
Aku gak bisa nerima Intan tinggal bersama kita.
Karena setiap melihat dia, aku kembali ingat kejadian itu.
Saat aku tahu kamu sudah dinodai oleh pria lain.
Walau hilang percayaku.
Biar cinta menuntunku untukmu.
Terima kasih ya Allah.
Ya Allah, Intan.
Aku juga kangen sama Eyang.
Selama kamu gak ada yang mikirin kamu terus.
Ya Allah, kamu udah selamatin Intan.
Aku cari mama dulu ya, Yang.
Waktu di panti sosial.
Aku udah.
Mama.
Mama.
Ada di kamar.
Oke, Mama ada di dapur.
Jadi begitu kejadiannya, Bu.
Naila kenapa jadi seperti itu?
Ardi ternyata juga tidak pernah berubah.
Tidak pernah mau mengakui adanya Intan.
Ah.
Mama di mana sih?
Kok dicari-cari nggak ada?
Terus mama mana? Di kamar juga nggak ada.
Di dapur juga nggak ada. Mengapa kau tak mengerti halusnya.
Mama pergi ke mana, Yang?
Mama nggak pergi ke warung.
Terus mama ke mana perginya, Yang?
Udah, Intan gak usah tanya-tanya mama lagi ya.
Tadi tuh mama udah inget nama aku.
Jadi dia nggak mungkin pergi ninggalin aku, Eyang.
Mama mau pergi menemui keluarganya.
Tapi Intan gak usah khawatir ya.
Kan ada Eyang.
Kita sampai di rumah saya.
Tiara anakku, aku tapi ibunya Intan.
Tiara anak aku. Tapi aku ibunya Intan.

Kamu sekarang istirahat dulu di kamar.
Yaudah, aku antar ya.
Perempuan itu datang lagi.
Perempuan itu datang lagi sama Mas Ardi ya, Nya.
Sekarang kamu awasi dia terus dan nanti laporan sama saya.
Rencanaku gak berhasil.
Ternyata perempuan itu lebih memilih meninggalkan anaknya dan kembali ke sama Ardi.
Ini kamar kita masih sama seperti sebelum kamu pergi.
Tapi aku ibunya Intan.
Nay, dengerin aku.
Kamu gak rindu sama Tiara?
Kamu gak mau ketemu sama Tiara?
Atau mungkin malah kamu udah lupa sama Tiara.
Kamu gak anggap Tiara itu anak kamu, iya?
Aku pengen sekali Mas ketemu sama Tiara.
Tiara juga sama pengen banget ketemu sama ibunya.
Setiap hari Tiara berdoa untuk kamu.
Minta diceritain soal mamanya.
Tiara butuh disayang dan diperhatikan sama kamu.
Memang gak bisa ya Intan untuk tinggal sama kita.
Tiara tuh anak aku, tapi aku ibunya Intan.
Aku mau ketemu sama Tiara.
Tiara sekarang lagi ada di rumah sakit.
Aku jemput dia sekarang.
Bawa dia ke sini supaya dia bisa ketemu sama kamu.
Kamu di rumah aja ya, sayang.
Jangan pergi lagi, Nay.

Dia.
Nah.

Intan.
Kamu.
tapi aku ibunya intan
Gak marah sama.
kamu harus tinggal di rumah